Jumat pagi, suasana haru menyelimuti rumah duka Denis Alatif, siswa MTSN 19 Jakarta di Jagakarsa, Jakarta Selatan.
Kerabat dan teman-teman sekolah serta guru datang untuk takziah.
Denis Alatif menjadi salah satu korban meninggal dunia akibat bangunan tembok sekolah roboh.
Para kerabat, rekan sekolah, dan guru datang melayat untuk mendoakan Denis.
Di mata teman sekelas, Denis dikenal sebagai pribadi yang menghibur dan periang, serta memiliki hobi bermain sepak bola.
Fadilah, salah seorang temannya, tak percaya temannya menjadi salah satu korban dalam peristiwa robohnya tembok sekolah.
Nggak tahu bisa main bareng dia. Kontak terakhir sama almarhum kapan tuh? Kemarin pas lagi jam habis sholat zuhur main voli. Kalau gua pas salaman suruh naik Kontak sama dia. Habis itu ke kelas dia main di.